Teh, tinggalkan deui ka bapana.
Dengan membawa poster imbauan untuk tetap gunakan masker,
Petugas Satpol PP berjaga di pintu masuk kantor pemerintahan Kota Bandung pada Kamis pagi.
Kegiatan ini merupakan razia simpatik yang dilakukan kepada para aparatur sipil negara.
Satu persatu kantor dan ruangan didatangi petugas.
Beberapa ASN yang kedapatan tidak menggunakan masker diberikan teguran.
Pada sehat ya, sehat ya.
Bahkan petugas mengingatkan kepada mereka untuk tetap menggunakan masker.
Baik di dalam maupun saat keluar ruangan.
Ada tiga sanksi yang diberikan kepada pelanggar.
Mulai dari ringan, sedang, dan berat berupa sanksi denda sebesar 100 hingga 500 ribu rupiah.
Yang kita lakukan pagi ini yaitu kita melaksanakan operasi simpatik.
Simpatik itu sosialisasi, implementasi terhadap pelanggar AKB.
Secara terpadu, intens, dan kondusif.
Bisa singkat simpati.
Apa yang kita lakukan pagi ini?
Kita dibagi dalam beberapa tim.
Baik itu yang tim yang berada di luar pintu masuk pemerintah kota.
Maupun tim yang ada menyusuri tempat-tempat perkantoran yang ada di sekitar sini.
Kemudian juga di sekitar balai kota, yaitu di luar.
pembeli atau pos karya
Ataupun.
Karyawan-karyawati dari
Sementara itu, pemerintah Kota Semarang akan menerbitkan aturan sanksi warga tak bermasker pada pekan depan.
Namun sampai sekarang belum diputuskan sanksi apa yang akan diberikan kepada para pelanggar.
Penerapan protokol kesehatan ini akan menyasar semua kalangan.
Fasilitas umum, pabrik, pasar, serta lingkungan kantor pemerintahan dan swasta.
Akan menjadi prioritas utama mengingat klaster komunitas diketahui terbuka.
Menjadi penyebar COVID tertinggi.
Nanti dalam waktu dekat akan muncul peraturan yang tidak pakai masker akan diberi sanksi.
Sanksinya apa? Ya sedang diproses.
Nanti pokoknya maksimal minggu depan lah sudah ada perwal aturan yang mengatur itu.
Warga mendukung penuh rencana tersebut.
Guna menekan penyebaran COVID di Semarang.
Sanksi diharapkan lebih tegas untuk menimbulkan efek jera.
Warga juga meminta patroli.
Aparat penegak hukum diterapkan kembali.
Untuk membubarkan kerumunan warga yang kini marak kembali.
Menurutku juga sanksi yang buat kerumunan masyarakat juga perlu diadain lagi.
Kayak dulu kan.
Waktu ada maklumat Polri itu kan bagus ya.
Dipecah gitu kalau ada kerumunan di patroli.
Itu harusnya ada lagi lah, jadi lebih ketat lagi.
Kota Semarang kini masih zona merah.
Dan menjadi penyumbang kasus COVID-19 tertinggi di Jawa Tengah.
Dengan 3.336 pasien.
Tim Liputan CNN Indonesia.